Eh, Mas Pur, ada apa?
Anu, kamu mau nggak ikut jalan-jalan ke Ragunan?
Terus enaknya kita bawa makanan apa ya, Potati?
Jangan atuh, itu mah keberatan.
Potati ada tikar yang sedang nggak?
Ih, nggak usah repot bawanya.
Di sana juga ada yang jual tikar.
Murah, cuma 5 ribuan.
Ada apa, Mas Pur?
Anu, gue ke sini mau ngajak kamu jalan-jalan.
Iya, perginya bareng ojak.
Pok Tati, Tisna, sama Mbak Iyo, istrinya Tisna.
Kamu mau nggak?
Ih, sebenarnya aku mau banget ikut ke sana.
Soalnya aku juga udah lama banget gak ke Ragunan.
Tapi tadi temen aku bilang mau ke sini.
Jadi kamu nggak bisa ikut?
Gue pergi dulu ya.
Ya udah kalau gitu kita jadinya bikin pecel aja ya.
Selain bisa digado, cocok juga buat pakai nasi.
Ih, Bang Ojak juga.
Yaudah biar cepet sama gampang.
Teh Iyo yang nyiapin sambelnya.
Terus kalau cemilan kita bawa sendiri sendiri aja.
Oh, ya udah tuh.
Kalau gitu saya pamit dulu mau nyiapin bumbunya.
Gue barusan dari rumahnya Ani, Jack.
Terus mau deh diajak jalan-jalan?
Katanya ada temennya mau datang.
Kagak usah cemberut begitu.
Bagusan lu di sini.
Ngojek ngumpulin duit.
Lu kagak bawa papan catur?
Bentar ya, Bang.
Ineke mau ke mana?
Ineke mau ke Sudirman, Mas Pur.
Citra nggak ikut?
Ineke ada urusan pribadi.
Citra nunggu di rumah.
Mari Mas Pur, Bang Ojak, Kang Tisna.
Mana lu?
Purna, Purnomo.
Lah, ngapain tadi nyuruh gua ambil papan catur?
Lah, yang nyuruh lu ngambil papan catur itu siapa?
Gua tadi cuma nanya doang.
Eh, Mas Pur, ada apa?
Anu, kamu mau nggak ikut jalan-jalan ke Ragunan?
Sama Mas Pur.
Iya, sama Ojak, Pok Tati, Tisna, sama Mbak Iyo.
Mau, kebetulan aku lagi bete sendirian di rumah. Berangkatnya jam berapa?
Nanti kalau udah mau jalan, Mas Pur jemput aku ya.
Iya, kalau gitu gue pamit ngojek dulu ya.
Iya, makasih ya Mas Pur.
Si John ke mana ya? Dari tadi kagak kelihatan.
Saya nggak tahu, Jak.
Citra mau dong jalan-jalan ke Ragunan bareng gue.
Kok bisa mau?
Ya mau dong.
Ah, kamu pelet ya, Pur.
Eh, sembarangan lu.
Ntar jalannya jam berapa? Tadi Citra nanyain.
Ntar habis lohor, kagak sabaran banget lu.
Anterin Tati ke pasar ya.
Tati mau beli bayam, kacang, toge, sama timun.
Iya, Tati mau bikin pecel.
Tati yang nyiapin sayurannya.
Teh Iyo yang nyiapin sambalnya.
Ya udah, abang ke rumah sekarang.

Halo, Pi. Mimi sama
mimi sama po tati mau bikin pecel
Mimi yang nyiapin sambelnya, Potati yang nyiapin sayurannya.

Tapi di rumah cuma ada cabai, bawang putih, gula merah, sama asam jawa.
Tapi kacang tanahnya nggak ada.
Ya nggak enak atuh Pi kalau nggak disiapin mah.
Pipi anterin Mimi ke pasar ya.
ia sudah selesai
Oke.
Iya.
Ini juga udah mau jalan.
Buruan yuk, Pi.
Iya, kan ini baru mau jalan.